Ayo Beb, ini semuanya dibawain ke mobil yuk.
Beb, besok-besok aja ya, Beb.
Lahirannya kan masih lama.
Beb, memangnya Beb gak kasihan sama Bu Aminah?
Kalau kita datang, dia pasti ngajak ngobrol sama kita.
Kasihan dedek baiknya.
Kalau tidak salah begitu.
Aduh, padahal saya ndak sabar loh, Bu.
Mau belanja hari ini yo, Beb.
Kalau gitu semuanya perlengkapan yang kemarin kita beli untuk bayi perempuan.
Kita bawa ke sini aja untuk Bu Aminah.
Gak usah, Ibu, masih lama.
Ih, ndak apa-apa kok, Bu.
Dulu ke rumah, ambil semuanya.
Habis itu saya ke sini lagi ya, Bu, ya.
Sebentar ya, Bu.
Bu.
Kok bisa sih?
Gue juga gak nyangka.
Ya namanya temen ya nggak?
Ya, gue percaya aja.
Laundry yang barunya rame.
Jadi ada penggantinya.
Alhamdulillah lumayan rame.
Gue jalan dulu ya.

Eh, Ibu Puput udah dateng lah.
Emangnya Tante Puput minta dede bayi?
Ma.
Mau ke rumah Oma dulu.
Kalian jangan ke mana-mana ya.
Ternyata Pak Muhid rugi, ketipu.

Kalau saya punya uang segitu.
Udah banyak bisnis saya sekarang.
Assalamualaikum.
Si Muhram ke mana?
Pusing.
Pak RW, nggak tahu ke mana.
Kok bisa nggak tahu?
Kan lu komandannya.
Susah mati.
Komandan sama anak buahnya sama aja.
Saya jadi hansip cuma buat nyari muhram nih, Pak RW.

lama lama saya jadi rw cuma buat ngurusin hansi doang

ada urusan apa
Ada urusan apa?
minah tuh salah ngomong
jadi ibu puput pikir
Jadi Ibu Puput pikir.
Minah mau ngasih anak.
minah mau ngasi anak
kenapa bisa begitu
Kenapa bisa begitu?
Tuh.
Waktu Ibu Puput abis keguguran.
Dia minta anak.
Kenapa juga lu gak nolak?
Aduh, Mak, ya gak kepikiran juga, Mak.
Siapa juga yang mau ngasih anak ke orang lain?
Lu tuh mestinya kenal si Puput.
Si Puput tuh kan pengen sekali punya anak.
Semua orang juga pengen punya anak.
Tapi si Puput ini beda.
Kasur lu aja dia pakai.
Mestinya lu tahu dia.
Apalagi kemarin dia habis keguguran.
Wah, ini tambah parah.
Iya juga ya, Mak. Aduh, bener-bener deh.
Kenapa juga ya Mina nggak kepikir sampai
Lu mestinya bilang ke Aji.
Biar aja yang nyampein ke Puput.
Bahwa ini semua salah paham.
Udah, Pak Hajinya juga bingung.
Ayo Beb, ini semuanya dibawain ke mobil yuk.
Beb, besok-besok aja ya, Beb.
Lahirannya kan masih lama.
Beb, memangnya Beb gak kasihan sama Bu Aminah?
Kalau kita datang, dia pasti ngajak ngobrol sama kita.
Kecapean. Kasihan dedek baiknya.
Nanti kalau misalkan Bu Aminah kecapean.
Iya, aku gak mau. Aku gak mau kehilangan anak lagi.
Ya, nggak usah deh, Beb.
kamu itu ngelamunnya
Kamu itu ngelamunnya.
Mama gak tahu mesti gimana.
Ma.
Gak ada hubungannya kok sama mama.
Ya ada, hubungannya sama aja lah.
Kesannya tuh mama ngejanjiin gitu.
Bukan itu mah masalahnya.
Papahnya Nadia pernah lihat Indra di kantin.
Indra pakai baju yang biasa, mah. Full sama aksesoris.
Rupanya dia nggak suka.
Dia kira Indra nggak serius, mah.
Terus disuruh putus.
Ternyata obrolan kita nggak nyambung.